Wakil Gubernur DKI Jakarta, pendamping Anies Baswedan dipastikan akan segera dipilih sebelum pergantian tahun.
DPRD DKI Jakarta yang baru dilantik memastikan akan mengebut pembahasan tentang pengganti Sandiaga Uno.
Wakil Ketua DPRD DKI Abdurrahman Suhaimi menyatakan pemilihan Wakil Gubernur DKI pengganti Sandiaga Uno akan menjadi prioritas DPRD DKI tahun ini.
Nama calon wakil gubernur yang diusulkan pun berasal dari partai pengusung pada pilkada, yakni Gerindra dan PKS.
Abdurrahman yang juga berasal dari fraksi PKS menyebut nama yang diusulkan PKS masih Ahmad Syaikhu dan Agung Yulianto.
Ahmad Syaikhu, kandidat terkuat pengganti Sandi, baru saja dilantik menjadi anggota DPR periode 2019-2024. Kalau secara administrasi sampai sekarang.
Itu belum berubah. Tapi Pak Ahmad sendiri kan dia udah jadi anggota DPR, Pak. Ya, Ahmad Syaikhu sudah dilantik kemarin, kita ucapkan selamat dengan amanah yang baru. Nah, untuk berikutnya apakah Pak Syaikhu memilih sana atau memilih sini?
Belum ada surat yang formal, yang resmi tentang itu. Jadi fraksi kita di DPRD dari PKS itu tetap berpedoman kepada surat yang formalnya itu. Nah, apakah nanti berubah atau tidak, atau Pak Syaikhu memilih sana atau sini? Nah, itu pertanyaannya kepada Pak Syaikhu, milih sana atau sini.